Indonesia dinilai maju dalam menjalankan strategi keuangan inklusif di tanah air.
Yakni layanan keuangan yang menyasar masyarakat menengah ke bawah.
Dalam upaya mempersempit kesenjangan ekonomi.
Bila dibandingkan dengan negara-negara lainnya.
Hal ini disampaikan Melinda Gates.
Saat bertemu Presiden Joko Widodo.
Kamis pagi di Jakarta.
Melalui pertemuan singkat sebelum Presiden Jokowi bertolak.
Untuk melakukan kunjungan kerja ke Batam.
Kedua pihak sepakat mengagendakan pembahasan lanjutan.
Yang didirikan oleh pasangan konglomerat Bill Gates.
Bersama istrinya Melinda Gates.
Yayasan ini fokus pada perbaikan kesehatan dan kemiskinan di seluruh dunia.
Lihat.
Melihat strategi nasional presiden itu.
Sebagai sesuatu yang
Suatu kemajuan yang luar biasa di antara negara-negara lain.
Sehingga dari negara-negara yang mereka bantu.
Di Afrika, di Latin Amerika.
Terpilih 8 negara yang menjadi prioritas utama mereka.